Lima organisasi profesi kembali menggelar demonstrasi di depan gedung DPR RI pada Selasa siang.
Mereka menyuarakan penolakan terhadap Omnibus Law.
Rancangan Undang-Undang Kesehatan yang resmi disahkan pemerintah dan DPR hari ini.
Terdapat 6 poin yang menjadi alasan organisasi profesi menolak rancangan undang-undang kesehatan.
Salah satunya ketidakpastian hukum organisasi keprofesian.
Pasal aborsi yang dianggap berpotensi meningkatkan angka kematian.
Hingga pasal yang mengizinkan impor tenaga kesehatan asing.
Kelima organisasi profesi mengatakan.
Sebagai pemangku kepentingan.
Mereka tidak pernah dilibatkan dalam penyusunan rancangan undang-undang kesehatan.
Bahkan cenderung tak didengar.
Aksi penolakan rancangan undang-undang kesehatan juga disuarakan melalui petisi.
Oleh Forum Guru Besar Lintas Profesi atau FGBLP.
Di Gedung Juang 45 Menteng, Jakarta pada Senin siang.
Menurut
Para guru besar tersebut, sejumlah pasal dalam rancangan Undang-Undang Kesehatan.
Tidak kondusif dan menunjukkan ketidakberpihakan pada ketahanan kesehatan bangsa yang kuat.
Yang tidak sesuai dengan amanah Abuja Declaration Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Kalau jangka pendek adalah misalnya monetary spending.
Kita tahu monetary spending itu sangat menguntungkan.
Tuhan.
Nah, sekarang kalau mandatory spending itu tidak ada,
Maka pelayanan yang diberikan kepada masyarakat itu bisa terganggu.
Selain organisasi profesi,
Aksi menolak pengesahan rancangan Undang-Undang Kesehatan.
Juga disuarakan sejumlah fraksi di ruang rapat paripurna.
Dari 9 fraksi DPR yang hadir,
Mayoritas menyatakan persetujuannya.
Fraksi Nasdem menerima dengan catatan.
Sementara fraksi Demokrat dan PKS menolak.
Saudara Menteri Kesehatan yang
Telah menyampaikan pendapat akhir mewakili Presiden.
Selanjutnya, kami akan menanyakan kembali kepada seluruh peserta sidang.
Apakah rancangan undang-undang tentang kesehatan
Dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang.
Dengan mempertimbangkan suara mayoritas dalam pengambilan keputusan tingkat 2.
Di rapat paripurna DPR.
Ketua DPR Puan Maharani menyatakan.
Bahwa rancangan Undang-Undang Kesehatan Omnibus Law.
Disahkan menjadi undang-undang.
Tim Liputan CNN Indonesia.